Bakal calon gubernur DKI Jakarta Basuki Tjahaja Purnama telah mengantongi 1 juta kartu tanda penduduk yang dikumpulkan dari teman Ahok.
Serta dukungan dari Partai Nasdem, Partai Golkar, dan juga Partai Hanura.
Namun Gubernur Ahok tidak kunjung memutuskan lewat jalur apa ia akan mencalonkan diri.
Ahok menyatakan telah bertemu dan berdialog dengan teman Ahok, sedangkan teman Ahok telah menunjukkan sikap terbuka.
Atas pilihan Ahok bila nanti memilih maju lewat jalur partai.
Walaupun begitu, menurut Ahok, para relawan memintanya tidak membuat keputusan sebelum proses verifikasi selesai. Aku udah ketemu, mereka mungkin mau selesai rekap dulu. Karena kan banyak orang nggak percaya kan. Mereka bilang gini Pak, kita mau rekap dulu sampai masukin 1 juta, sampai ke RT loh. Nanti dia akan mengundang beberapa orang yang sanksi.
Termasuk wartawan semua, silakan kamu pilih nomor 1 sampai sejuta mau pilih yang mana.
Udah pilih nanti ya langsung verifikasi aja, tanya ke orang yang bersangkutan.